Sementara itu, Paskas Angkatan Udara Manado melakukan simulasi penanganan teroris di Bandara Samratulangi Manado.
Dalam simulasi ini, pasukan khusus Angkatan Udara dari Manado dan juga Makassar diterjunkan untuk melumpuhkan kawanan teroris.
Skenario latihan penanganan teroris ini adalah penyanderaan terhadap petugas menara Bandara Sam Ratulangi Manado oleh sekelompok teroris.
Sebelumnya, teroris berhasil merekrut orang dalam, sehingga aksi penyanderaan berjalan mulus.
Penyandaran ini menyebabkan penerbangan terganggu.
Pasukan khusus angkutan udara dari Manado dan Makassar diterjunkan lewat pesawat Hercules untuk melumpuhkan teroris yang diduga berjumlah 3 orang.
Pasukan masuk dari berbagai arah menuju menara.
Mereka kemudian naik ke menara dan akhirnya berhasil melumpuhkan para teroris.
Orang teroris terjatuh dan tewas, sementara seorang anggota pasukan tertembak oleh teroris.
Bandara pun kembali normal dan bisa kembali beroperasi.
Dalam waktu yang cepat, kami dari Makassar, dari Koop mengirim pasukan untuk pengamanannya dan juga untuk pengendalian pangkalannya. Karena
Karena ininya apa namanya itu petugasnya disandra dan tidak bisa melakukan kegiatan.
Sebelum mengadakan simulasi, Angkatan Udara telah membuat pengumuman akan ada simulasi penanganan teroris.
Agar para penumpang di Bandara Sam Ratulangi tidak terkejut.
Beberapa penerbangan pun dijadwalkan ulang.
Selama latihan ini berlangsung.
Royke Rarumangkai, Manado.